Polda Metro Jaya memberikan keterangan terkait dengan penyerangan yang dialami anggota kepolisian yang sedang menjalani tugas pada Senin dini hari.
Petugas sedang menjalani tugas penyelidikan terkait dengan rencana pengerahan massa pada agenda pemeriksaan MRS yang dijadwalkan ada pada Senin pagi.
Dalam penyerangan tersebut, 6 penyerang dinyatakan tewas.
Berikut adalah keterangan selengkapnya dari Kapolda Metro Jaya, Irjen Polisi Fadil Imran.
Tadi pagi sekitar pukul 00.30 WIB di Jalan Tol Jakarta Cikampek kilometer
Telah terjadi penyerangan terhadap anggota Polri yang sedang melaksanakan tugas penyelidikan.
Terkait dengan rencana pemeriksaan MRS yang dijadwalkan.

Berawal dari informasi bahwa akan terjadi pengerahan massa.
Saudara MRS dilakukan pemeriksaan.
Di Polda Metro Jaya.
Dari berbagai sumber.
Rekan-rekan media mungkin mendapatkan.
Berita melalui WA Group.
Bahwa akan ada.
Di Polda Metro Jaya.
Terkait dengan hal tersebut,
Kami Polda Metro Jaya kemudian melakukan penyelidikan.
Kebenaran informasi tersebut.
Dan ketika anggota Polda Metro Jaya.
Yang diduga adalah pengikut MRS.
Kendaraan petugas.
Pepet.
dan penyelidikan di ppt
Lalu kemudian diserang.
Dengan menggunakan senjata api.
Dan senjata tajam.
Sebagaimana yang rekan-rekan lihat di depan ini.
Tindakan tegas, terukur.
Yang diduga pengikut MRS.
Yang berjumlah 10 orang.
Sebanyak 6 orang.
Terhadap kelompok MRS.
Yang melakukan penyerangan.
Dilakukan tindakan tegas.
Dan meninggal dunia sebanyak 6 orang.